Halaman rumah keluarga Andik Sutikno di Desa Bogorejo, Kecamatan Merakurak, Kabupaten Tuban mendadak ramai.
Sejak membuka warung makan, sebulan terakhir pengunjung datang silih berganti.
Mereka penasaran ingin mencicipi menu kuliner khas pedesaan.
Masyarakat sekitar menyebutnya becek Bewuhan.
Makanan berkuah santan kelapa dengan bumbu khas pedesaan ini biasa ditemui saat ada hajatan.
Namun di era modern seperti sekarang, keberadaan becek buwuhan mulai tergeser makanan prasmanan.
Terdapat beberapa jenis olahan becek, di antaranya becek daging sapi, daging kambing, daging ayam, serta becek daging mentok.
Namun, becek bubuhan lebih identik dengan olahan berbahan daging sapi.
Becek bubuhan disajikan bersama nasi bungkus daun jati.
Selain memberi warna merah segar pada nasi, daun jati membuat gurih aroma nasi.
Becek buwuhan nasinya dibungkus godhong jati.
Wah, rasanya luar biasa, nikmat.
Dia punya warna merah kemerah-merahan kalau dibungkus kudu sate itu.
Jadi rasanya juga lebih ada gurih-gurihnya seperti apa gitu, seperti daun.
Tak hanya warga lokal Tuban, pengunjung warung ini juga datang dari berbagai daerah.
Seperti Surabaya, Lamongan, Bojonegoro, dan juga Jawa Tengah.
selain karena enak menu terakhirnya
Menu tradisional ini diburu masyarakat untuk mengobati kerinduan terhadap becek buuhan yang jarang ditemukan.
Karena ketika nasi yang masih panas itu kita bungkus daun jati, itu akan ada aroma dan rasa khas tersendiri.
Hari ini ya hampir 100 porsi lebih lah, alhamdulillah Mas.
Alhamdulillah sudah hampir 100 porsi lebih.
Anda tertarik mencoba?
Untuk satu porsi becek buwuhan plus nasi bungkus daun jati hanya dibanderol seharga Rp20.000.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.